Kita ke sepak bola dalam negeri, Klub Madura United secara resmi memperkenalkan mantan pemain timnas Nigeria,
Peter Osaze Odemwingie sebagai marquee playernya di kompetisi tahun ini.
Pemain berusia 36 tahun ini pernah merumput di Liga Perancis, Liga Rusia, dan juga Liga Primer Inggris.
Di Madura United nanti Peter Odemwingie akan berduet dengan Greg Nwokolo.
Rekan satu negaranya yang kini sudah menjadi warga negara Indonesia.
Menggunakan kostum bernomor punggung 24.
Odemwingie bertekad akan menunjukkan kemampuan terbaiknya di depan gawang lawan.
Apalagi di kompetisi Liga 1 tahun ini, Madura United menargetkan dapat finish di posisi tiga besar.
Odemwingie juga siap menularkan ilmunya pada pemain-pemain muda Indonesia.
Dan terkait kehadiran Michael Essien dan Charlton Cole yang memperkuat Persib Bandung.
Odemwingie juga mengaku siap untuk bersaing dengan keduanya.
Di Liga Primer Inggris, Odemwingie pernah memperkuat klub West
Some goals and obviously teach the younger ones some things that will make them be better players. Compare.
Myself to Carlton Cole and Essien, I can.
Compare. I can only say me and Carlton.
We're strikers. We score goals. Maybe I've scored a bit more than him in my
But he's a good player, very brave, strong.
Physically, Michael Essien is a box-to-box player.
He can defend as well as attack, so he's a big asset for his team. He's a leader. He played in big clubs. So, but I will do my best to outshine them in the league.